Perkembangan modifikasi di dunia otomotif memang tidak ada habisnya.
Seperti yang dilakukan warga Tulung Agung yang menciptakan motor trail kembar siam alias motor bermuka dua.
Wah, seperti apa ya uniknya? Berikut liputannya.
Berawal dari hobi mengutak atik motor.
Muhammad Arif Fahrudin, warga desa Sambidoplang, Kecamatan Sumber Gempol, Tulung Agung.
Berhasil memodifikasi motor yang benar-benar unik.
Bagaimana tidak, ia berhasil membuat sepeda motor bermuka dua yang disebutnya motor kembar siam.
Untuk memodifikasinya, Arief cukup memanfaatkan bodi motor Suzuki TS 125 bekas.
Dua rangka sepeda motor trail tersebut hanya dipotong bagian belakangnya kemudian disatukan.
Alhasil, motor kembar siam karya Arief ini.
Memiliki dua muka dengan dua tangki BBM dan dua stang yang posisinya saling bertolak belakang.
Konsep motor kembar siam ini adalah hybrid.
Yakni menggunakan penggerak mesin berbahan bakar bensin serta mesin motor elektrik.
Untuk mesin sepeda motor terpasang satu mesin 4 tak.
Sedangkan untuk penggerak motor listrik, ia memanfaatkan dinamo bekas sepeda listrik.
Meski memiliki dua muka, motor trail ciptaannya sementara ini baru bisa bergerak ke satu arah saja.
TS 2 unit saya potong, saya rakit jadi satu.
Untuk tenaga penggeraknya, Mas.
Untuk tenaga penggerak sementara ini pakai mesin.
Sebetulnya awal dari pemikiran saya, kedua-duanya bisa maju, bisa mundur itu pakai elektrik semua.
Arief berencana akan menyempurnakan motor trail bermuka dua dengan sistem hybrid.
Yakni menggabungkan dua mesin motor berbahan bakar minyak dengan tenaga penggerak listrik baterai.
Sehingga motor bermuka dua ini nantinya akan bisa bergerak.
Kedua arah sesuai dengan desainnya.
Fadli Rahmawan, Tulung Agung.